Nomor yang berapa, Pak? Nomor 5. Oh, ini nomor 5 ya. Allahu Akbar.
Proses evakuasi korban tenggelamnya KM Lestari Maju di Kepulauan Selayar cukup dramatis dan
Berikut adalah video situasi saat sejumlah bala bantuan datang untuk menyelamatkan korban.
Yang masih berada di badan kapal dalam kondisi karam. Ini lagi.
Salah karena batu.
Masa menyeberang begini nih, Pak. Allahu.